Sementara itu Kolonel P, Kepala Seksi Intel Korem 133 Nani Wartabone Gorontalo yang diduga terlibat kasus penabrakan dua remaja di Nagreg, Jawa Barat, dibawa dari Manado ke Jakarta pada Minggu siang.
Kolonel P dikawal dua perwira penyidik Pomdam 13 Merdeka ke Jakarta untuk pemeriksaan intensif.
Kolonel P diduga terlibat penabrakan dua remaja pengendara sepeda motor di Nagreg, Jawa Barat.
Dua korbannya ini kemudian ditemukan tewas terapung di Sungai Serayu, Banyumas, Jawa Tengah beberapa hari kemudian.
Kolonel P dibawa ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan di Pusat Polisi Militer Angkatan Darat.
Telah diduga adanya dugaan awal adanya tindak pidana.
Kemudian kita berkomunikasi dengan Puspomad dan kita berangkatkan.
Kolonel P ke Puspomad untuk melaksanakan penyelidikan lanjutan.